Kita harus berbagi, gitu kata Bu Yola. Ya tapi bukan perhiasan juga dong, Debbie. Astagfirullahalazim, itu kan mahal.
Mahal semua. Aduh, Papa bingung nih, stres urusan Bu Yola nih teh. Wah, Jeniper nggak mau pisah dari Papa.
Papa juga gak mau pisah sama Jennifer.
Memangnya siapa?
Yang memisahkan kita, sayang.
Jennifer harus pisah dari papa.
Bu Yola bilang Jeniper harus pisah dari papa.
Papa nggak mau ninggalin Jeniper.
Jeniper juga sayang sama papa.
Bapak, Emak, Neng pamit.
Memangnya baliknya kapan?
Neng mau tinggal di rumah Kang Aon.
Bapak sama emak gak bisa nerima Kang Aon di sini.
Kamu belum resmi sebagai suami istri.
Lagi pula urusan cerai dengan Idan belum selesai.
Neng bosan diceramain terus sama bapak.
Neng tahu apa yang Neng lakuin, Pak.
Kang udah nunggu di depan.
Salam buat Ronaldo.

Asih teh seneng ngeliat Kang Bagja mau ngajarin anak-anak di Cidahu mengaji.
Kalau ada suara pengajian setiap hari teh, siapa tahu Cidahu kayak seperti dulu.
Jadi tenang, sejuk.
Nggak cuma bunyi suara pabrik doang.
Insya Allah, saya teh cuma pengen melihat anak-anak di Cidahu merasakan seperti apa yang kita rasakan di waktu dulu.
Indahnya belajar mengaji.
Kalau melihat Akang ngajar ngaji teh, Asih jadi teringat Mang Basri.
Yang dulu ngajarin kita ngaji waktu kecil.
Cara Akang mengajar teh sama seperti beliau. Sabar dan berwibawa.
Bagaimana kalau Asih jadi guru ngaji juga?
Ngajarin anak perempuan.
Gak apa-apa, malu aja.
Ya udah, Kang.
Kalau gitu sampai ketemu besok ya, Kang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Apa teh kamu?
Masak. Udah kamu.
Bentar. Ah, Debbie mau bagi perhiasan Debbie ke teman-teman. Ya.
Kasian mereka nggak punya perhiasan.
Hah? Apa? Bagaimana?
Kita harus berbagi, gitu kata Bu Yola.
Ya tapi bukan perhiasan juga dong, Debbie.
Itu kan mahal-mahal semua.
Stres urusan Bu Yola ini teh.
Jeniper gak mau pisah dari papa.
Papa juga gak mau pisah sama Jennifer.
Memangnya siapa yang mau memisahkan kita, sayang?
Jennifer harus pisah dari papa.
Bu Yola bilang Jeniper harus pisah dari papa.
Papa sayang sama Jeniper.
Papa nggak mau ninggalin Jeniper.
Jeniper juga sayang sama.
Papa.
Bapak, Emak, Neng pamit.
Memangnya baliknya kapan?
Kapan? Lusa.
Kang Aun.
kamu punggung gak cuma tim pak